Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem mengkritisi cukup banyak hak istimewa yang diberikan penyelenggara pemilu kepada partai politik parlemen.
Bukan hanya soal nomor urut, tapi juga hak untuk tak mengikuti tahapan verifikasi faktual.
Menurut peneliti Perludem Kahfi Adlan, isi Perpu nomor 1 tahun 2022 tak begitu mendesak, khususnya mengenai opsi nomor urut partai politik peserta pemilu sebelumnya.
Bisa diundi ulang atau menggunakan nomor urut lama.
Menurut Kahfi, nomor urut bukan suatu hal yang esensial.
Hak istimewa yang paling signifikan adalah tahapan verifikasi faktual yang tak perlu dijalani partai politik parlemen.
Hal ini semakin menunjukkan garis awal partai politik di pemilu 2024 tak setara, yakni antara partai parlemen dengan partai non-parlemen atau partai baru.
Dan ada banyak sekali privilege yang diberikan kepada partai parlemen, bukan hanya soal nomor urut, tetapi juga kalau kita ngomongin soal verifikasi parpol gitu ya.
Di mana mereka tidak harus melalui verifikasi faktual partai politik pasca putusan MK kemarin.
Jadi ada banyak sekali privilege sebetulnya, ada banyak sekali keistimewaan yang tentu ini akan berdampak juga pada proses persaingan yang garis startnya itu kemudian tidak menjadi setara seperti itu.